Muhammad Faizi, Ketua Unit Kerja Koordinasi Endokrinologi Ikatan Dokter Anak Indonesia menyebut,

Yang ke si A, si B ya seperti itu.
Pak, yang untuk dari dalam negeri kita akan menantikan indeks keyakinan konsumen periode September.
Itu transmisi yang datang kepada kita itu lebih banyak kalau kita lihat adalah tekanan pada.
Saking kangennya sama sambelnya itu loh, iwak pene.
Kita bicara standar kecantikan yang dulu digembar-gemborkan oleh Western gitu ya.
Tinggal pakai concealer putih aja ya.
Kemudian kapasitasnya 75% dengan maksimal waktu makan 1 jam.
Actually step in and prevent it.
Bisa dilihat kesehatan dari angka atau indeks usia harapan hidup.
Budi memang pernah mendengar pasangan yang sudah menikah selama 6 tahun ini cekcok.
Ya, kita menggunakan jaringan sistem hidran mandiri dan hidran kering yang
Namun, semua pilihan harus dilakukan sebelum melakukannya.
Jadi harus berkaitan dengan tentunya.
Selain menjadi tempat lahirnya kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa,
Jadi siapa yang bisa investor, publik, kemudian pelaku usaha harapkan untuk bisa fokus menjaga kandang kebijakan gitu.
Dari masjid inilah para wali songo berdakwah dan mengatur strategi penyebaran agama Islam ke seluruh Pulau Jawa.
Dan ini pasti berpengaruh terhadap komoditi ini.
Nanti semakin mendekati Lebaran.
Apa yang membuat strain H5N1 sangat berbahaya?
Nah, nanti kan perbankan bisa mempromosikan gitu kan program-programnya apa itu yang lain gitu kan.
Kadang panas, kadang dingin. Kalau panas gini aku pakai topi aja sih sebenarnya.
Setelah semua pelanggaran terekam, tilang akan dikirimkan secara elektronik.
Meski sedang mengikuti program wajib militer.
Proses pelimpahan ke jaksa penuntut umum.
Jadi kita lihat bagaimana Bu Sri Mulyani.

Tetapi tidak terbanyak 10 Jawa, Mas Yuda.
Demikian dikatakan oleh Genter.
Memiliki 32% tingkat lebih tinggi resiko.
Selamat pagi Pak Mukroni, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Ya, tadi malam misalnya saya kebetulan sedang kunker ya.
Itu saran kami karena kita tetap perlu menegakkan negara yang terus jalan.
Di antaranya timbul perasaan cemas dan gemetar.
Upah nominal akan minus 5,86%.
Karena bagaimanapun juga kalau misal kita merujuk ke Undang Undang MD tiga.
Ini bukan karena saya yang request cabenya dibanyakin ya, enggak.
Kan harus terus dijamin, dijalin gitu.
Dan diikuti dengan di minggu-minggu ini.
Mewujudkan itu kan juga harus prudent.
Ada yang minta jadi penasehat Pak Prabowo.
Terutama mungkin saya lihat seperti itu.
Saya nggak berani ya ngomong sebagai.
Di antaranya motif Aceh, Flores, Toraja, serta Papua.
And fit is a combination of height.
Dan Mas Gibran ke acara Rakernas ya.
Sebenarnya sih untuk edible flower, apalagi jenis untuk dimakan ya.
dan kemungkinan bahwa salah satu virus flu yang sangat patogenik
Seperti kolam renang, kemudian tempat bermain anak atau playground, dan sekarang tuh anak-anak juga sudah kembali ke sekolah tatap muka PTM.
Kita udah sampai punya kesepakatan, oke, bismillah.
Nah, ini sebenarnya yang terjadi adalah Tiongkok itu kan migrasi ya.
Vaksin dosis keempat ini diberikan kepada dokter dan karyawan rumah sakit yang berisiko tinggi terpapar COVID-19.
Sehingga ini menjadi diskusi awal kita untuk nanti nyambung ke diskusi.
Sementara itu, Golkar menyambut positif dan menyatakan
Betul nggak harganya seperti ini?
Ini ada teman-teman yang memberikan polling, apakah kamu mengikuti tren kecantikan ala Korea Selatan?
Baik, ini kalau saya catat juga kesepakatan dengan pihak penerbangan, baik itu penerbangan domestik dan juga internasional, jika harga tiket tidak boleh dibebani.
Artinya dia bisa boker, dia bisa pipis secara otomatis seperti kita.
Dan itu yang terkait dengan sengketa pemilu.
Ini mengunggah Mas Sandi surat undangan rapat dari Kementerian Maritim Investasi Marves terkait dengan pengenaan iuran pariwisata melalui tiket penerbangan.
Apakah ada kompetitornya di dalam negeri?
Tetapi ada yang masih di dalam proses distribusi.
Secara keseluruhan, produksi ikan bandeng di Kabupaten Gresik mencapai 87 ribu ton setiap tahun.
Dan sering kali memang dari pengalaman saya dengan pasien-pasien saya yang cerita, ya kadang-kadang ada masalah di sekitar ini.
Sementara kita tahu suplai dolar itu sangat terbatas ya.

Ada kesemutan, kemudian disertai kelumpuhan pada kedua kaki.
Daripada ada perusahaan ini nanti akan kami tindak lanjut secara pidana.
Dan kalau saya melihat dari tampilan Mbak Puan ini.
Lengkap dengan garnish daun bawang dan taburan wijen putih.
Ada Ganjar Pranowo 12,3%. Ada 5,
Tempat buang hajat itu nyala.
Jadi walaupun ketidakpastian ada, tetapi ASEAN positif.
Bagaimana kemudian aksi massa yang akan digelar esok hari.
Palsu dan sebagainya. Tapi dengan kondisi sekarang ini, ya kami mengharap untuk melihat dulu kondisinya. Jadi atau malah justru kita dibantu dengan program-program.
Tapi ingat ya, hindari peak season atau musim puncak liburan.
Namun, yang bersangkutan tidak berhasil bertatap muka dengan saudara PD karena permintaannya adalah taruh saja di depan pintu.
Kita semua dapat menyesuaikan perilaku.
Itu tidak afdol kalau kita tidak mencoba ikan yang sudah kita masak.
Di antaranya di Tambora itu awalnya di tahun 2012 itu kita melaksanakan kegiatan sosialisasi.
Harga cabai merah keriting dari Rp60.000 naik menjadi Rp100.000 per kilogramnya.
Ya, kalau zaman sekarang membayar tiket, tapi pada saat itu membayarnya bukan dengan benda atau apa.
Saat ini Kabupaten Sumedang berada di status tanggap darurat selama 7 hari, dimulai dari tanggal 1 hingga 7 Januari mendatang.
Apa maksud dari penggeledahan ini pasca pengembalian uang 27 miliar rupiah?
Sehingga aliran darahnya kurang bagus, sehingga itu dapat memacu mengganggu peredaan dari peradangan di daerah tersebut.
Hingga pemberian data dan informasi ke pihak agen.
Itu yang kami khawatirkan.
Dan juga Anies Baswedan.
Sebagai media komunikasi perselingkuhannya.
Bagaimana cara mendapatkannya di daerah Jawa Barat.
Karena tentunya Indonesia Quality Tourism Fund yang sedang digagas oleh lintas kementerian di bawah komando Kemenko Marves ini.
Dan manfaat gaya hidup lainnya.
Dan memang kamera tidak boleh untuk naik langsung ke ruangan-ruangan atau unit-unit tempat pelaku ini ditahan.
Telah mengembangkan pemahaman yang rumit tentang lingkungan.
Pada saat ada panggilan.
DPR ini kan selalu berada di bawah nih gitu loh.
Nilai tukarnya melemah, kemudian yield obligasinya naik.
Ada latar belakang teknisnya.
Terdiri dari Kementerian Perindustrian, Kementerian Perdagangan, Kementerian Keuangan, dan juga Bareskrim.
Karena yang tua-tua mungkin udah.
Karena menu yang ditawarkan pada catering sehat tak hanya sekedar mengenyangkan dan nikmat.
Terlalu besar untuk diabaikan oleh pemerintah.
Sesudah ngirim doa, kadang-kadang kita bisa mandi di sono.
Berupa dua kepala dari hewan yang sudah mati.
tapi kalau tidak harus memiliki proses yang lebih baik
Sehingga kita bisa tahu dan bisa mengerti.
Jadi ada di jatengprov.go.id, silakan dibuka.
Ya, jadi pertama peraturan itu dibuat sederhana dan saya kira sosialisasi dan literasinya ditingkatkan, ya.
Khusus untuk atlet, melakukan sport massage secara rutin juga akan sangat membantu.
Saya kira itu Mbak Maggie yang urgent dan penting untuk dilakukan, termasuk juga bagaimana edukasi itu dimaksimalkan, begitulah.
Nah, gerakan kelima melatih keseimbangan dan komunikasi ibu dan bayi. Oke, sekarang kaki kanannya maju.
Menunjukkan tanda-tanda evolusi yang mengkhawatirkan.
Panca sempat menandatangani surat pernyataan tidak akan melakukan kekerasan terhadap istrinya lagi.
Heboh di kampung, duitnya habis semua, tetapi begitu balik susah gitu ya, karena banyak utang.
Itu memberikan sebuah upaya yang serius bagi polisi.
Ini kualitasnya terjamin, asli batu alam.
So that's why saving ratio is falling close to zero again.
Atau di atas 2-1, terus 2 sama, terus kita harus menghadapi 2 kali 15 menit, lalu penalti.
Ya, sehingga 2 minggu terakhir.
Pak Khatib Basri juga punya pengalaman saya kira di bidang internasional yang cukup luas juga.
Hal-hal yang disalahartikan.
And sociologists define it by.
Untuk menemani Anda berkeliling.
Beskap dan menggunakan blangkon berwarna hitam sambil merapikan diri di depan cermin menjadi kebiasaan Edi Mursalin setiap kali hendak mengunjungi makam.
Syekh Rama Irengan asal mulanya dari Pakistan, pengembara ke Indonesia.
Ketika jaring semakin rapat, ikan bandeng mulai berlompatan.
Dan bisa jadi ini akan ada berbagai FOMO-FOMO berikutnya akan dia keluarkan.
Menyerang juga saluran pernafasan.
Nah, saya kira ini bentuk dunia pendidikan mengedukasi agar dia sadar dengan situasi lingkungan yang sedang COVID ini gitu, Mbak.